Setelah sebelumnya sempat mengungkap adanya temuan 21 orang di Jakarta yang diduga terjangkit penyakit hepatitis akut.
Pada Kamis malam, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria kembali mengungkap bahwa ada 24 anak di Jakarta yang bergejala hepatitis.
Meski demikian, ke-24 anak ini termasuk dalam kategori bergejala hepatitis biasa, bukanlah dalam kategori hepatitis akut.
Atas temuan ini, Riza meminta agar para orang tua dapat mencegah buah hati mereka untuk bermain di tempat umum.
Sebagai upaya mengantisipasi penyebaran penyakit hepatitis akut misterius. Kasus hepatitis Pak di Jakarta gimana? Udah nambah? Apa ada penambahan atau? Di luar itu memang ada lagi 24 kasus kategori hepatitis yang umum biasa.
Gejala, namun masih dalam bentuk gejala. Ya. Nah, inilah kita minta seluruh warga untuk lebih berhati-hati. Kita 2 tahun melawan pandemi COVID, sekarang kita menghadapi hepatitis akut yang penyebabnya masih misterius ya. Yang 24 tadi masih kategori anak-anak, ini masih gejala. Ya.